Terduga dukun palsu berinisial RSP alias Anto, 28 tahun, warga Tutuyan, Kabupaten Bolaang.
Mongondow Timur, Manado, Sulawesi Utara diringkus tim Resmob Polresta Manado.
Meski sempat dikejar, ia dapat ditangkap dan digelandang oleh petugas ke markas Polresta Manado Selasa pagi.
RSP ditangkap setelah korban melapor karena tertipu oleh iming-imingnya.
Yang mengaku mampu menggandakan emas dan uang secara berkala berdasarkan video yang dikirim kepada korban.
Korban yang tergiur pun menyerahkan uang 60 juta rupiah.
Hingga saat ini ada 6 korban penipuan, tetapi baru satu korban yang melapor.
Pelaku mengiming-imingi korban akan menggandakan uang yang diberikan kepada pelaku.
Ya, diiming-imingi dengan sejumlah uang nanti akan digandakan.
Kemudian selain diberikan dengan digandakan dengan uang, juga diberikan batangan emas yang akan nanti bisa dimiliki oleh korban.
Dari tangan terduga pelaku, polisi menyita 15 batang emas palsu yang terbuat dari kertas kuning keemasan berlogo tulisan Cina.
Tiga warga Cirebon yang terlilit utang tertipu oleh dukun palsu di wilayah Neglasari, Kota Tangerang, Banten.
Untuk meyakinkan korban, tersangka pelaku mengubah selembar daun menjadi uang pecahan Rp100.000 dengan trik yang telah dipelajarinya.
Udah nyari kerjaan di proyek-proyek udah nggak ada.
Sehingga saya untuk makan aja juga.
Nggak ada, sehingga timbul pikiran saya untuk melakukan penipuan kayak gini.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal 378 atau 372 KUHP dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.